Dongeng Bahasa Indonesia.
Di seberang hutan yang gelap yang dalam di kaki gunung.
Ada air terjun yang jatuh di bebatuan besar berlumut.
Di balik air terjun itu ada sebuah pintu.
Pintu yang menjaga batu tempat nasib Tiongkok bergantung.
Batu zamrut indah yang memanfaatkan kekuatan luar biasa dalam dirinya.
Sedang diawasi oleh jiwa-jiwa para biksu yang telah berjuang.
Untuk kemuliaan dan perlindungan Mingyun.
Batu zamrud itu selalu aman dan masih aman.
Tapi untuk berapa lama?
Gozi, seorang pria keji dan berbahaya.
Yang juga merupakan sepupu jauh dari kaisar.
Telah melarikan diri dari penjara.
Dan sekarang mengintai dengan sabar di kegelapan malam yang menculang sebelum dia bergerak.
Mungkin aku makan terlalu banyak.
Kau terlihat bahagia, sepupu.
Tidak ada penjaga yang bisa menyelamatkanmu.
Kau ikut denganku.
Beritahu jenderal, ini Ghozie.
Aku telah melihatnya dengan mataku.
Jenderal Lisan telah diberitahu tentang kaisar.
Pencarian besar-besaran dilakukan.
Bahkan gerbang kerajaan ditutup.
Tetapi Guozi tidak dapat ditemukan.
Seolah-olah dia menghilang bersama kaisar di telan bumi.
Tetapi beberapa anak buah Guozi yang mencoba melarikan diri berhasil ditangkap.
Aku akan bertanya hanya sekali.
Kami tidak akan pernah memberitahumu.
Maka bersiaplah untuk mati.
Tidak, tidak, tidak, tolong jangan bunuh kami.
Aku akan memberitahumu.
Apa yang kau lakukan, bodoh?
Hidupku lebih penting untukku.
Jenderal Lisan, Guozi telah membawa kaisar ke pintu air terjun di perbukitan Amnemashen.
Untuk mendapatkan Ming Yun.
Karena hanya kaisar yang dapat mengaksesnya.
Apa itu Mingyun?
Aku tidak tahu, aku sumpah.
Aku sudah memberitahumu apa yang ku tahu.
Hmm, aku harus berbicara dengan permaisuri segera.
Penjaga, bawa mereka dan masukkan mereka ke penjara.
Lalu Lisan memberitahu permaisuri tentang ini.
Ming Yun, tentu saja ini adalah zamrud yang melindungi negeri kita, bangsa kita, dan menjauhkan kita semua dari roh jahat.
Zamrud ini telah ada selama berabad-abad dan hanya darah bangsawan dengan jiwa yang suci yang dapat membawanya dari jiwa para biksu.
Dan bagaimana Ming Yun dapat membantu Guozi?
Ming Yun adalah sumber kekuatan yang tidak terduga.
Orang yang memilikinya bisa menguasai seluruh dunia.
Guozi mengejarnya karena keserakahannya akan kekuasaan.
Dan bagaimanapun kita harus menghentikannya.
Aku menunggu perintahmu, Permaisuri.
Aku akan pergi ke bagian terdalam Cina untuk membawa kaisar kita kembali.
Ya, kau akan pergi ke sana.
Yang mulia, aku sangat menyesal mendengar tentang kaisar.
Tidak ada waktu untuk minta maaf. Kalian berdua harus segera berangkat sekarang juga.
Tapi Permaisuri, kenapa Mulan? Dia.
Kau bisa membawa pasukan sebanyak yang kau inginkan.
Dan aku minta maaf yang mulia.
Tetapi sepupu jahat kaisar dikenal karena meninggalkan.
Jejak jebakan maut yang mengerikan bagi musuh-musuhnya.
Pasukan hanya akan memperpanjang pengejaran kita.
Jenderal dan aku akan pergi sendiri.
Apa kau setuju dengan Mulan?
Iya, Yang Mulia.
Kita membutuhkan waktu seminggu untuk tiba di Amnemashen.
Dan karena Guozi ada di depan kita, dia akan tiba di sana dalam 3 atau 4 hari ke depan.
Ayo ambil jalur laut dari sini.
Itu akan menyelamatkan kita beberapa hari jika angin menyertai kita.
Dan bagaimana jika tidak?
Itu adalah resiko yang harus kita ambil untuk kaisar.
Musuh? Apa yang kau lakukan di sini?
Aku naga penjagamu, Mulan. Aku tidak akan membiarkanmu berpetualang tanpa aku.
Ini bukan petualangan, musuh.
Aku merasa mual.
Itu disebut mabuk laut.
Kosongkan tongmu dan kau akan baik-baik saja.
Ya, itu juga bisa.
Seperti yang diinginkan Mulan, angin berpihak pada mereka dan mereka mencapai pantai dalam 2 hari.
Kau tidak perlu berterima kasih padaku.
Berterima kasihlah, aku membalikan angin, itu aku.
Lihat, kita di sini, dan kita telah menghemat 2 hari.
Gozi tidak akan terlalu jauh dari kita sekarang.
Jika kita cepat, kita mungkin akan menemukannya sebelum dia tiba di pintu.
tapi kita harus berhenti
kita harus berhenti
kita mungkin akan menemukannya sebelum dia tiba di pintu air terjun
Saja berkuda melintasi daratan yang luas, hutan lebat, dan juga sungai.
Sepertinya mereka akan segera menemukan Ghozie dan menghentikannya mencapai pintu air terjun.
Mulan telah jatuh ke dalam perangkap pasir hisap.
Dan sekarang dia tersedot ke dalamnya terus menerus.
Mulan, jangan bergerak.
Semakin kau bergerak, semakin cepat pasir itu akan menghisapmu.
Aku akan membawakan tali. Tunggu.
Bisakah kau membantu aku, musuh?
Tidak, biarkan Tuan yang benar melakukannya.
Mulan, pegang itu.
Ya, itulah yang aku bicarakan.
Pasir hisap itu tidak terlihat alami.
Kau benar, itu salah satu jebakan Gozi.
Bayangkan kalau kita datang dengan tentara dan banyak yang terjebak.
Kau sangat cerdas.
Terima kasih karena telah menyelamatkanku.
Bebatuan konyol ini tidak akan berhasil.
Itu ada embun, mereka basah. Batu batu di bawah pohon itu harus cukup kering untuk kita bisa menyalakan api.
Akan kuambilkan beberapa.
Halo, Mulan. Sepertinya ada masalah.
Aku tidak berbicara denganmu.
Oh, benarkah? Bagaimana jika aku melakukan ini?
Oh, terima kasih musuh.
Sama-sama. Oh, itu dia datang. Tuan benar.
Api? Bagaimana kau melakukannya?
Hmm, dengan batu batu ini. Batu batu ini kering, untungnya.
Kau penuh kejutan, Nona.
Panasnya api melelehkan udara yang sangat dingin.
Mereka membuat api unggun dan kemudian keduanya makan, berbincang, tertawa, terkikik.
Dan mendapati diri mereka menikmati kebersamaan satu sama lain.
Besok kita memasuki hutan yang dalam.
Aku ingin kau berjanji kepadaku apa pun yang terjadi, kita akan menyelamatkan kaisar.
Bahkan jika itu berarti meninggalkan yang lain.
Mulan menatap mata Lisan dan kemudian meletakkan kepala di dadanya.
Tidak akan sampai seperti itu, aku berjanji.
Saat pagi tiba, Mulan dan Lisan berangkat menuju hutan gelap yang dalam.
Mereka tahu kalau mereka telah dekat dengan pintu air terjun sekarang.
Tetapi yang tidak mereka ketahui adalah bahwa Guozi telah mempersiapkan pasukannya.
Saat keduanya pergi lebih menjauh ke dalam hutan, tiba-tiba mereka mendengar suara dedaunan yang hancur.
Kita sedang diawasi. Tetap waspada.
Dan tiba-tiba dari dahan pohon turunlah anak buah Guozi.
Mendarat di tanah, mereka mengeluarkan pedang dan tongkat rantai berlari ke arah keduanya.
Hayya! Kau siap? Aku lahir untuk siap. Hayya! Hayya! Mulan.
Menyerangnya dari belakang.
Semua anak buah Gozi kalah.
Begitu pula Jenderal Lisan.
Selamatkan Kaisar dan Ming Yun.
Aku tidak akan meninggalkanmu di sini.
Aku tidak akan bertahan lama.
Jangan katakan itu.
Mulan berdiri dan menyeret Lisan.
Lalu meletakkannya di punggung kuda.
Kemudian dia menaiki kuda dan berlari jauh.
Bertahanlah, Lisa. Kau akan baik-baik saja.
Air mata mengalir dari sudut matanya saat dia berkuda dengan kencang.
Dan akhirnya dia keluar dari hutan.
Dan sekarang berada di depan pintu air terjun.
Cepatlah orang tua.
Ucapkan mantranya dan buka pintunya.
Lalu bersiaplah untuk mati.
Hai, hai.
kau harus menangguhkan diri
kau harus menangguhkan diri
kau harus menangguhkan diri
Terlempar ke udara dan.
Jatuh ke sungai berbatu.
Dan itu adalah akhir dari dirinya.
Kaisar, kau baik-baik saja?
Aku baik-baik saja, Mulan.
Kau telah menunjukkan keberanian yang luar biasa.
Ayo kita pergi dari sini sekarang.
Lalu, Mulan, Kaisar, dan Lisan yang terluka.
Berangkat menuju ke kerajaan.
Kaisar memandang wajah khawatir Mulan.
Dan setelah itu lisan yang terluka.
Sungguh gadis yang berani dan luar biasa.
Ketiganya tiba di kerajaan setelah beberapa hari.
Dan orang-orang kerajaan memuji Mulan.
Fabulan! Fabulan! Fabulan!
Dia menyelamatkan kaisar kita.
Dia sungguh teladan bagi putriku.
Itu benar, dan untuk para lelaki juga.
Kerajaan senang bahwa kaisar telah kembali dengan selamat.
Dan ingin merayakannya.
Tetapi kaisar mengumumkan bahwa pemulihan lisan adalah prioritas utama.
Dan tidak ada perayaan yang akan dilakukan sampai Lisan sembuh.
Para dokter kerajaan, tenaga medis, dan bahkan pertapa dipanggil untuk merawat Lisan.
Tetapi kondisi kesehatannya terus memburuk.
Mulan menghabiskan waktu berjam-jam duduk di sampingnya.
Mengoleskan ramuan, minyak, dan salep.
Lukanya, tetapi tidak kunjung sembuh.
Lalu pada hari kelima.
Aku minta maaf, tapi dia tidak punya banyak waktu.
Luka telah menyebar ke dalam.
Dia tidak akan melihat matahari besok.
Tidak, dokter, aku mohon.
Mulan putus asa dan menangis dengan sedihnya.
Terus meletakkan kepalanya di dada Lisan.
Seandainya aku tahu tentang takdir yang kejam.
Aku akan melompat ke depan pedang dan memberikan hidupku.
Saat itu, setetes air mata jatuh ke dada sang jenderal.
Dan menetes ke lukanya.
Dan begitu menyentuhnya, lukanya mulai sembuh secara ajaib.
Cahaya terang memancar dari tubuh Lisan.
Dan jenderal perlahan membuka matanya.
Kau baik-baik saja?
Mulan, di mana aku?
Mulan terkekeh dan memegangi tangan Lisan.
Kemudian dia menceritakan semua padanya.
Sementara kaisar berdiri di sana dengan kagum.
Mulan, kau tidak hanya berani tetapi juga kuat.
Kau tidak hanya menyelamatkanku dari Guozi yang jahat.
Kau juga membawa kembali lisan dari cengkraman kematian dengan air matamu.
Kau diberkati, anakku.
Kau memiliki jiwa yang murni dan hati emas.
Aku telah menemukan penerus untuk Ming Yun.
Kaisar, tapi aku tidak mengerti itu.
Kau tahu, bagian fisik Ming Yun terkunci di balik pintu air terjun.
Tapi jiwa bersemayam di hatiku.
Dan sampai aku tidak memberikannya kepada seseorang dengan sukarela.
Bagian fisiknya tidak masalah.
Jadi, aku menyerahkan tanggung jawab ini kepadamu.
Tapi, Kaisar, aku bukan darah bangsawan.
Keberanian itulah yang membuat seseorang menjadi bangsawan ini.
Dan begitu dia meletakkan tangannya di tangan kaisar.
Sebuah cahaya terang menerangi dadanya.
Tiba-tiba, jiwa para biksu muncul begitu saja.
Kau telah dipilih dan dipercaya untuk melindungi Ming Yun.
Tutup matamu dan biarkan kekuatannya mengalir dalam dirimu.
Mulan memejamkan mata dan cahaya hijau terang keluar dari dada kaisar.
Cahaya itu mengelilingi Mulan sekali.
Dan kemudian memilihnya sebagai penjaganya.
Menyatu dengan jiwanya.
Mulan membuka matanya perlahan untuk melihat bahwa jiwa para biksu telah hilang.
Kaisar tersenyum padanya.
Dan meletakkan telapak tangannya di atas kepalanya.
Jaga baik-baik, Mulan.
Aku berharap yang terbaik darimu.
Tentu saja, Kaisar.
Dan dengan demikian, Mulan sekali lagi melindungi negerinya.
Dan menjadi lebih populer daripada sebelumnya.
Tapi ceritanya tidak berakhir di sini.
Aku bisa memberitahu lebih banyak, tapi sepertinya naga penjaga perlu tidur.
Jadi, aku akan tidur siang dulu.
Sampai jumpa lagi.